Yang dulu bikin gue jatuh cinta sama lo.
Tapi sekarang udah jarang banget gue liatnya.
Apa sekarang lu masih bahagia itu, Sa? Kalian tuh gak perlu repot-repot lagi untuk mengurusin rencana ini, ya. Biarkan mereka yang mengerjakan. Dan saya minta
Papa nggak sengaja.
Lihat chat kamu dengan Randy.
Membicarakan soal yang sangat serius.
Kalau pembicaraan kalian tuh.
Ingin menyusun rencana tunangan.
Jadi Papa langsung inisiatif.
Membawa mereka untuk mengurusinya.
Dan Papa sudah bayar mereka loh.
Jadi kalian udah gak usah khawatir.
Gak usah pusing-pusing ya, Bu ya.
Papa sudah bicara dengan Bu Mayang.
Dan kami sudah sepakat dengan Bu Mayang.
Rencana tunangan kalian tuh minggu depan.
Pak, emangnya nggak kecepetan ya?
Kalau misal acara tunangannya minggu depan.
Minggu depan siap, Mas, waktunya?
Kami akan mempersiapkan yang terbaik.
Untuk Mbak Jennifer dan juga Mas Randy.
Dan papa sudah.
Jadi kalian gak usah repot, oke?
Papa berharap semuanya lancar ya, Mbak.
Untuk Mbak Jennifer dan Mas Randy.
Kalau ada yang ingin di request untuk warna.
Kami akan buatkan sesuai dengan keinginan Mas Randy dan Mbak Jennifer.
Apa aja yang kalian mau.
Jadi tadi kamu.
Makan siang bareng.
Kok kamu gak ngajak aku sih?
Sekarang gimana caranya?
Wajah kamu sayang.
Kamu kan praktek di sini.
Lagian tadi Al juga ajak Andin sengaja supaya kenalin ke adik aku juga.
Eh, aku mau tanya deh sama kamu.
Ada nggak sih keluarganya Andin atau Al yang dirawat di rumah sakit ini?
Aku sih nggak tahu sih sayangnya, cuman.
Al juga gak ada ngomong sama aku sama sekali, gak kasih tau apa apa.
Ya, tadi tuh aku sempat ketemu Elsa.
Dan aku lihat dia itu ke ruang ICU.
Terus dia kayak gelagapan gitu.
Mungkin dia nyamperin teman dia.
Kalau emang sampai Tante Rosa atau mungkin Om Surya masuk rumah sakit.
Kan kamu dokter di sini.
Iya juga sih.
Yaudah, yuk.

ya udah yuk
Ibu mohon, Pak.
Kamu harus sembuh.
Ibu mohon, Pak. Kasihan Alika.
Apa? Khawatir banget.
Bapak kenapa, Pak?
Suster, tolong, dokter.
Iya, Bu Yeni, ada apa?
Matanya bergerak-gerak, Dok.
Sama alatnya bunyi-bunyi, tolong suami saya, dok.
Ibu tolong keluar ya.
Biar dokter periksa suami Ibu.
Bapak kenapa, Bu?
Kita berdoa buat Bapak ya.
Sembuhkanlah suami hamba ya Allah.
Aku harus telepon Pak Randy.
Halo Bu Yeni, ada apa, Bu?
Saya mau ngasih tahu, Pak.
Kalau keadaan suami saya kurang bagus, Pak.
Sekarang lagi ditanganin dokter.
Saya takut, Pak.
Saya harus pergi.
Ada hal yang penting yang harus saya urus.
Kamu mau ke mana lagi?
Ini masalah penting.
Aku harus pergi.
Bu Yeni itu siapa sih?
Saya juga nggak tahu, Pak.
Mungkin urusan pekerjaan mungkin, Pak.
Kamu ngapain di sini sendirian?
Butuh waktu sendiri aja.
betul waktu sendiri aja
Ya Ren, kenapa?
Kondisi Sumarno kurang baik, Pak.
Sekarang saya mau jalan ke rumah sakit.
saya juga mau ambil rumah sakit ya
ma aku ke rumah sakit dulu ya
kenapa ada apa

ma aku ke rumah sakit dulu ya
mama inget sumarno
Sumarno tukang ojek itu.
Yang pernah ke sini ya.
Yang waktu itu berbicara ke mama.
Sekarang Sumarno itu kerja di kantor.
Nah, Sumarno itu mau bersaksi ke polisi soal kasus Roy.
Nah, tapi sekarang Sumarno itu lagi di rumah sakit, lagi di ICU karena kecelakaan.
dan keusinya sekarang mau memburu
Aku berangkat dulu ya.
Tolong sampaikan salam ke Andin kalau aku ke rumah sakit ya, Ma.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Ini foto pemotretan lo 5 tahun yang lalu, Sa.
Sebelum lo nikah sama Nino.
Beda banget sama lo yang sekarang.
Apa gue salah begitu mencintai Nino?
Apa benar kata Ricky?
Enggak.